Dibawakan, apakah suara Anda di kalangan PKS itu akan laku? Sebab saya lihat banyak orang PKS yang tidak sepikiran dengan Anda terus terang. Apakah Anda itu didukung oleh PKS atau Anda itu maverick di PKS? Masuk sekali dengan itu, ada juga Bang Anies Mata bahwa omongan-omongan miring bahwa katanya Anies Mata ini banyak dihambat, banyak disingkirkan atau banyak dipersulit untuk maju sebagai calon presiden bahkan di internal PKS sesuai dengan apa yang dikatakan Pak Wimar.
Seperti pengakuan temannya Pak Anies Mata berikut ini, kita saksikan.
Jadi gini lah ya, sudahlah nggak usah main-main. Yang ngerti ini situasi lapangan permainan ini Anies Mata.
Yang ditunggu oleh kader itu Anies Mata.
Nggak usah dihambat-hambat, kasih jalan kepada Pak Anies.
Tahun 2013 Presiden PKS LHI ditangkap, semua bengong dan semua minta secara aklamasi Pak Anies yang mengatasi keadaan.
Sekarang ini ada krisis lagi, PKS ini terancam hilang suaranya di pemilu.
Udahlah ya, kasih ke Pak Anies lagi. Yang bisa menggeliatkan kader, menggerakkan kader itu Pak Anies.
Suruh Pak Anies saja. Pak Anies sebenarnya nggak mau, cuman dia ini ditarik oleh kader, dia harus tampil sekarang.
Ya sudahlah, legowo aja. Dulu kan aklamasi, sekarang kenapa nggak bisa aklamasi?
Kita nggak bicara puji-pujian ya Pak Anies, tapi kita bicara mengenai satu diksi tadi.
Anies Mata ini coba dihambat oleh internal PKS.
Walaupun narasumber Anda, saya sanksi dengan objektivitasnya.
Ya itu kan persepsi Anda.
Fahri Hamzah dan Anies Mata itu seperti tangan apa namanya jari telunjuk dan jari tengah gitu.
Selalu berdua. Salam dua jari dong berarti ya.
Jadi seberapa benar apa yang dikatakan Pak Fahri Hamzah tadi, Wakil Ketua DPR, jabatannya tinggi sekali.
Jadi di PKS ini 9 nama ini diambil melalui penjaringan internal.
Suara kader inilah yang dibawa ke Majelis Syuro.
Bahwa kemudian ada gesekan di lapangan dan seterusnya, ya namanya juga partai politik itu biasa saja.
Tapi nggak pernah kita membayangkan PKS seperti itu.
Karena kan PKS itu kan sami'na wa ata'na apa yang dikatakan Dewan Syuro.
Itu yang dijalankan di bawah.
Ternyata PKS juga sama seperti partai lain.
Pada waktu betul, pada waktu PKS mulai dibentuk, Saya dulu sangat optimis dengan PKS waktu mulai dibentuk. lah, apa segala macam.
Saya kan sudah dewasa waktu itu.
Kenal presiden pertamanya, kenal baik saya ya.
Suka dikasih minyak wangi saya dulu.
Nah, terus tapi belakangan PKS itu banyak unsur-unsur ya namanya partai politik.
Sehingga sekarang saya nggak tahu PKS mau ke mana dan Anies Mata mau ke mana.
Dan apa mereka sejalan atau Anies Mata ke sana, PKS ke sini?
Saya tidak memandang ini satu gejala yang negatif justru.
Justru saya melihat bahwa ini ada shifting besar di dalam tubuh PKS ini.
Kalau saya menafsirkan dalam perspektif saya, ini subjektif ya.
Shifting ini adalah shifting dari PKS yang ada sebagai salah satu kekuatan mainstream di republik ini menjadi leading.
Dari dulu saya punya prediksi bahwa PKS ini akan menghadapi.

ini akan menghadapi tiga tahap
Tahap pertama adalah mengintegrasikan diri dalam sistem politik nasional.
Dan saya kira ini sudah tercapai tahun 2004 yang lalu.
Yang kedua, menjadi bagian dari kekuatan mainstream di republik ini.
Dan saya kira ini ada selama 10 tahun kita dalam pemerintahan.
Sekarang juga di oposisi, tapi ada tetap di mainstream gitu ya.
Nah, sekarang shifting ini adalah shifting menuju leading.
nah dalam proses shifting dalam setiap organisasi
Dalam setiap organisasi itu selalu ada dinamika begitu.
Karena itu saya tidak menganggapnya itu negatif.
Itu justru gejala pendewasaan.
Jadi PKS ini kira-kira begini.
Ini seperti orang ada di masjid.
Sebelum azan, semua orang berdebat.
Begitu azan, semua orang salat sunat.
Tapi sendiri-sendiri begitu qomat.
Barisannya lurus lagi. Iya.
Itu sudah banyak cerita soal taklimat.
Bahkan bukan hanya informasi.
Fisik juga dibatasi.
Nggak boleh datang.
Ada yang dipecat katanya di satu DPW.
Gengnya Anies Mata dan Fahri katanya dipecat gitu ya.
Anies Mata ini seperti duri dalam daging buat PKS sepertinya.
Ini namanya, ini PKS ini kan baru kali ini ikutan dalam pilpres.
sebelumnya nggak pernah serius ya pak anies ya
Kita tahu diri lah sebelumnya.
Jadi karena ini baru serius seperti ini.
Adalah yang begitu gitu.
Tapi ini masalah kecil.
Tapi kalau serius, mengapa Anda itu terdengar untuk memasangkan diri dengan Prabowo?
Prabowo itu beda sekali.
Dia tidak punya intelektualitas Anda.
Dia tidak punya kesabaran Anda.
Dia tidak punya diplomasi Anda.
Itu nggak cocok rasanya.
Kenapa Anda itu berminat memasakkan diri dengan Prabowo?
Hanya karena suara elektoralnya besar.
Bukan, kan belum diputuskan.
Jadi nggak akan sama Prabowo ya? Bukan harga mati.
Oke, Prabowo bukan harga mati.
Walaupun sebenarnya kita pernah dengar Anda lebih prefer ke Prabowo daripada ke yang
Itu nanti akan diputuskan oleh pimpinan.
Terima kasih.
Kita serahkan masalah itu ke pimpinan. Gitu loh.
Kita serahkan masalah itu ke pimpinan gitu.
Oke, kita akan serahkan juga masalah waktu ke saya.
Karena kita akan break sejenak.
Kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.
Kupas kandidat Anies Mata.